Ini dia Satria atau Satelit Republik Indonesia 1.
Satelit super canggih pertama yang sepenuhnya dimiliki dan dikendalikan oleh pemerintah Republik Indonesia.
Satria 1 sukses diluncurkan di Florida, Amerika Serikat pada 19 Juni 2023 lalu.
Dan dibawa oleh roket Falcon 9 milik SpaceX.
Satelit ini berteknologi Very High Throughput Satellite dan berkapasitas 150 GB per detik.
Atau 3 kali lebih banyak dari 9 satelit yang saat ini digunakan.
Dengan teknologi tersebut,
Satria 1.
Dinobatkan sebagai satelit terbesar di Asia dan nomor 5 di dunia.
Setelah diluncurkan, Satria 1 memang belum langsung beroperasi.
Rencananya satelit ini akan mulai beroperasi pada awal tahun 2022.
Dan akan menyediakan akses internet.
Untuk 50.000 titik layanan publik pada tahap awal.
Titik pelayanan tersebut di antaranya sektor pendidikan,
Sebagai pengendali di bumi,
Kominfo Bakti membangun 11 stasiun bumi di titik-titik berikut ini.
satu yang sangat penting adalah

Satelit Satria diharapkan dapat membantu penghematan biaya internet di Indonesia.
Dan menjawab kebutuhan akses internet di wilayah yang selama ini terkendala kondisi geografis. Halo? Ya? Halo? Ah, ada nih sinyalnya.